Jadi lo demen kalau dia kagak kemari?
Gak kenapa-napa, Tati seneng aja.
Makasih ya, Mas.
Oh ya udah, gue langsung ke situ.
Entis ngojek dulu.
Nanti Mimi mau main ke rumah Potati.
Nanti kalau kamu punya uang.
Jangan lupa ya beli makanan yang tadi.
Iya, Mas Pur.
Enggak.
Kacang, susu, daging, oh pokoknya banyak dah.
Emang bener, Jak?
Itu bisa menambah kesuburan.
Katanya sih iya benar.
Gue juga udah pernah coba semuanya.
Tapi belum ada hasil.
Emang belum dikasih aja kali.
Kamu tahu nggak?
Makanan yang bisa menambah kesuburan.
Tolong dong cari di.
Tapi beli es dawet aku dulu.
Bang, ojek.
Buat saya aja ya.
Gua kan belum narik.
Saya kan punya utang sama kamu, Jak.
Mbak.
Si Yanti hari ini kagak datang buat bikin kue.
Emang kenapa, Mak?
Kok anaknya sakit lo bilang alhamdulillah?
Bukan itu, Mak.
Jadi lo demen kalau dia kagak kemari?
Muka lu lecek. Gue kangen Citra, Jack.
Kemarin ngomong kangen mulu.
Ada tukang ojek cupu.
Mau curhat ke sesama tukang ojek cupu.
Cekat, cekat, cekat, cekakak.
Hari ini lo bikin kuenya sendirian aja ya.
Cuma dikit kok.
Abis ini mak mau ke pengajian.
Emak udah nerima permintaannya Om Herman kemarin.
Sekarang Om Herman lagi berunding sama anak anaknya.
Emak nerima lamarannya Om Herman.
Nanti nikahannya di gedung apa di rumah?
Ya kagak tahu.
Nanti panggil organ tunggal ya, Mak.
Biar bisa dangdut.
Kamu lagi galau ya, cuy?
Curhat aja cuy sama aku.
Kalau nggak mau curhat, gimana beli es dawet aku aja, cuy.
Katanya si Herman kemarin datang lagi.
Ngapain mertua lo?
Kagak sabaran amat ya.
Yang muda-muda kagak gitu-gitu amat gue lihat.
Kalau bapak indak mau dengerin omongan ibu.
Ibu kan sudah bilang sama bapak.
Indah usah main futsal.
Tapi Bapak tetap maksa.
Lihat tuh hasilnya.
Bapak SMS siapa?
Bapak mau kasih kabar.
Hari ini Bapak nggak bisa ngajar.
Biar mereka bisa nyariin dosen pengganti, Bu.
Gulai pakis kesukaan Bapak.
Suapin ya, Bu.
Bapak itu yang sakit tangannya atau kakinya?
Makan kan pakai tangan, bukan pakai kaki.